Wah, morning tips kali ini pemirsa.
Menguji keterampilan tangan kita ya.
Tapi kita bisa menyelamatkan bumi dengan mendaur ulang apa yang ada di rumah nih.
Pemirsa pasti punya dong ya sikat gigi bekas.
Soalnya kan sikat gigi ini harus diganti paling enggak 3 sampai 4 bulan sekali loh.
Untuk mengurangi bakteri yang ada di sana.
Nah, daripada cuma dipakai untuk sikat sepatu, ya kan, bersihin keramik.
Mendingan kita jadikan sikat gigi ini, kita ubah manfaatnya jadi gantungan serbet.
Nah, yang dibutuhkan selain sikat gigi ini ya, kita nanti akan butuh 3 sikat gigi.
Kita juga butuh
Silahkan Anda pilih warnanya terserah.
Yang penting adalah kalau saya merekomendasikan pakai 3 warna ataupun 3 wall yang berbeda.
Kemudian di sini ada tang.
Langkah yang pertama pemirsa, seperti yang saya bilang,
Kalau misalnya Anda mau pakai gunting juga nggak apa-apa.
Tapi pastikan semuanya ini terpotong.
Nih, seperti itu langkahnya sampai gundul.
Nih ya, ini saya persingkat aja ya pemirsa.
Kalau misalnya sudah seperti ini nih, sudah habis bulu sikatnya.
Ini langsung kita bisa berikan warna dengan cara menggulung benang wol yang ada.
Ya, sudah selesai pemirsa.
Ini bukan cuma satu loh yang saya lilit ya.
Saya sudah lilit 3 sikat gigi bekas pastinya.
Nah, selanjutnya nih, ini belum selesai sampai di situ aja nih.
Ini adalah melatih kesabaran kita semua ya.
Ini kalau misalnya sudah dililit, pasta giginya lagi, sikat giginya.
Ini langsung kita jajarkan seperti ini.
Jadi nanti kan ceritanya serbetnya akan masuk di sini pemirsa.
Jadi dibagi jaraknya ya, disesuaikan ya.
Saya juga membutuhkan benang wolnya lagi nih.
Ini saya gunting cukup panjang.
Masih menggunakan 3 wall tadi karena ini nanti akan kita gunakan untuk jadi gantungannya.
Dan juga merekatkan tiga sikat giginya.
Itu dia kenapa kita butuh tiga.
Lebih tebal lebih baik.
Ini nantinya digantung.
Tapi sebelum digantung kayaknya kurang manis ya.
Saya mau kasih sedikit hiasan.
Ah, tadi nih udah bikin-bikin juga sedikit.
Ini asalnya juga dari benang wol ya.
Kemudian kita jadikan seperti ini.
Yeay, ini dia.
Jadi deh gantungan serbet yang asalnya nih ya dari sikat gigi.
Ketahuan gak sih?
Enggak ya kalau udah jadi kayak gini ya.
Ini juga bisa jadi ide bisnis Anda loh di tengah pandemi.
Dan bisa mengurangi sampah yang ada di Indonesia.
ini akan dekat